Ngomong, dia nanya kenapa Bang Oji nggak ikut pengajian.
Dengar baik-baik. Mulai besok kalau ada laki-laki ngajak lu ngomong, jangan lu ladenin.
Gak ada tapi-tapian gua ngelarang lo.
Sabar ya, Pak. Sebentar lagi kita nyampe di rumah sakit kok.
Tolong, Bu. Cepat dikit, Bu.
Saya sudah nggak tahan.
Iya, Pak. Sebentar lagi kita sampai. Bapak bertahan ya.
Insya Allah nggak terjadi apa-apa.
Bapak, bangun, Pak.
Masya Allah.
Ibu keluarganya ya? Keadaan Bapak Yunus sedang kritis karena serangan jantung. Ya Allah. Terus gimana dong?
Ibu yang bayar semuanya kan? Saya cuma supir taksi, Sus. Saya nggak punya uang. Kalau nggak punya
Uang, jangan bawa-bawa pasien ke sini dong. Tapi suster, nggak ada tapi-tapian. Pokoknya ibu yang harus.
Bayar semuanya 500.000. Masa uang 500.000 aja ibu nggak punya sih? Kalau di rumah sakit lain, kamu
Bisa membayar lebih dari 1 juta. Maaf, Sus, tapi pihak rumah sakit nggak mau tahu. Ibu yang sudah
Membawa pasien itu ke sini. Jadi ibu yang harus membayar semuanya. Tapi saya cuma punya segini, Sus.
Saya udah gak punya uang lagi, Sus.
Dia ada laki-laki selingkuhan lo.
Aku nggak kenal, Bang, sama dia.
Kalau lu memang nggak kenal sama dia, ngapain lu bebelain?
Gua nggak mau tahu. Lu masih ngasih gua duit. Duit. Sekarang juga gua.
Jadi, papa saya masuk rumah sakit ini sudah dalam kondisi meninggal, Suster.
Iya, Pak. Dia diantar seorang supir taksi perempuan.
Ah, apa suster tahu di mana alamat supir taksi itu?
Maaf, Pak, kami tidak sempat mencatat identitas dirinya.
Tapi kan supir perempuan jarang, jadi mungkin lebih gampang, Pak, dicarinya.
Apalagi dia memakai jilbab dan orangnya lumayan cantik.
Suster ini gimana sih?
Seharusnya suster catat dong alamat supir taksi itu di mana.
Maaf ya, Pak.
Kemarin semuanya serba terburu-buru. Jadi kami tidak sempat mencatat identitasnya.
Cuma orang gila yang mau melakukan hal ini, mah.
Hari gini mau cari supir taksi perempuan, mau dicari ke mana?
Papa sih lagian aneh-aneh.
Udah dibilang jangan dibawa-bawa tuh sertifikat, masih aja dibawa.
Hilang deh sekarang.
Pokoknya sertifikat itu harus kita temukan.
Bagaimana kita mau jual rumah tanpa sertifikat?
Siapa sih yang mau beli rumah tanpa sertifikat?
Iya, Ma. Firman juga tahu. Firman juga butuh uang.
Tapi kuncinya ada di sertifikat itu, Ma.
Papa kamu memang keterlaluan.
Sertifikat aja pakai dibawa-bawa.
Dasar lelaki buaya.
Pasti sertifikat itu mau dikasihkan untuk membuat simpenannya tuh.
Udah lama, nggak usah diomongin lagi.
Lagian Papa kan sudah meninggal.
Untung aja papamu nggak meninggal di hotel.
Kalau enggak, namanya udah tercemar.
Ya udah, Ma. Nggak usah dipikirkan lagi.
Yang harus kita pikirkan adalah di mana sertifikat itu sekarang. Ya.
Kita harus dapatkan itu.
Ada pengajian. Bang Oji ke mana ya? Kok nggak ikut pengajian?
Ya udah deh, kalau gitu saya permisi.
Salam aja buat Bang Oji.
Salam juga buat Bu RT ya, Pak.
Saya permisi, Bu.
Ngomong, dia nanya kenapa Bang Oji nggak ikut pengajian.
Aku kira Bang Oji lagi narik angkot.
Dengar baik-baik.
Mulai besok kalau ada laki-laki ngajak lu ngomong jangan lu ladenin.
Gak ada tapi-tapian gua ngelarang lo.
Siapa aja, mau dia itu RT.
Gubernur atau presiden jangan lo layanin.
Saya akan usahakan dalam minggu ini sertifikat itu ditemukan.
Saya mohon kesabaran Bapak.
Terima kasih, Pak.
Bagaimana kalau kita bikin sertifikat palsu?
Ya nggak mungkin lah, Ma.
Kita bisa dipenjara.
Firman, kalau sertifikat itu nggak bisa kita temukan,
Kita nggak bisa jual rumah dan kita nggak bisa dapat uang, sayang.
Supir taksi sialan.
Harusnya kan dia bisa mengembalikan surat-surat itu sama kita.
Lagian nggak ada gunanya kok buat dia.
Sertifikat itu dijadikan jaminan untuk pinjam uang di bank.
Ya, sekarang kan banyak orang melakukan itu, sayang.
Iya, bisa jadi, Ma.
Gawat kalau sampai ini terjadi.
Pokoknya sertifikat itu harus kita temukan bagaimanapun caranya.
Kalau sampai itu terjadi.
Pasti suruh orang itu membunuh.
Supir taksi sialan itu.
Usahin aja tuh orang.
Kamu makan yang banyak ya.
Kalau kamu banyak makan,
Tenaga kamu jadi kuat.
Siapa tahu aja suatu hari nanti.
Vira bisa jalan kayak anak-anak yang lain.
Tapi kan kata dokter.
Vira nggak bisa berdiri lagi.
Mah, kaki Vira udah nggak bisa lagi.
Kamu nggak boleh ngomong kayak gitu.
Mudah-mudahan Allah memberikan mukjizatnya sama kamu, ya.
Mama baik banget.